Inspeksi mendadak digelar di sejumlah apotek dan gudang pedagang alat kesehatan di Trenggalek, Jawa Timur.
Di beberapa apotek, tim gabungan Polres Trenggalek bersama Dinas Kesehatan dan Dinas Perdagangan.
Mendapati stok masker telah habis.
Hal serupa juga terjadi di gudang para pedagang.
Stok yang tersedia hanya tinggal masker kualitas tinggi dengan harga di atas Rp40.000 per buahnya.
Selain masker, polisi dan dinas kesehatan juga memantau stok serta penjualan antiseptik.
Pembersih tangan ini rata rata masih tersedia di pasaran.
Namun harganya kini mulai mengalami kenaikan.
Sementara PLT Kepala Dinas Kesehatan Trenggalek Seroni mengatakan.
Selain langka, harga masker di pasaran juga mengalami kenaikan hingga 10 kali lipat.
Harganya rata-rata sudah naik.
6 sampai 10 kali lipat tadi ya untuk harga dari harga normal yang sebelum ada wabah.
Sebelumnya berapa, Pak Siren?
Jadi kalau nggak salah satu box itu 20.000 ya.
Satu kotak kecil.
Satu kotak kecil isinya 15.
Sekitar 200 tadi ya, yang terakhir 200.
Sehingga hal hal seperti ini bisa dikurangi.
Atau potensi terorisme bisa dikurangi di tanah air?
100% ya dengan yang disampaikan Bang Yos tadi ya.
Kalau hanya mengandalkan.
Apalagi TNI, Polri saja.
Atau ditambah BNPT sekalipun.
Melawan ideologi yang menyebar.
Dengan sangat cepat di media sosial.
Pasti nggak akan kekejar.
Jadi yang harus bisa dilakukan.
Ini harus melakukan yang disebut.
Dengan total warfare.
Yakni dikeroyok bareng-bareng.
Masalah terorisme ini dikeroyok bareng-bareng.
Ada Kementerian Pendidikan.
Ada Kementerian Agama.
Ada Kementerian Sosial.
Dan juga melibatkan tokoh-tokoh masyarakat.
Tadi yang sampaikan Bang Yos.
Di YouTube misalnya.
Kita punya Deddy Corbuzier.
Kita punya Atta Halilintar.
Kemudian ustadz-ustadz muda yang sangat terkenal banyak sekali.
Ada Ustazah Okistiana Dewi.
Mereka ini tidak digalang oleh pemerintah, oleh BNPT misalnya.
Taruhlah Kementerian Agama.
Bikin konten di channel mereka misalnya.
Untuk bilang bahwa kepada milenial.
Subscriber mereka yang jutaan itu.
Nyatakan bahwa bom bunuh diri itu haram.
Bom bunuh diri itu masuk neraka.
Seperti kata Bang Yos tadi.
Bukan sebuah kemuliaan.
Karena kalau tidak kita lawan sekarang.
Ini akan menjadi glory.
Apalagi video yang beredar terakhir.
Mabes Polri itu.
Beredar sangat cepat di media sosial.
Bayangkan kalau itu kemudian.
Dilihat oleh laki-laki.
Anggota kelompok ini.
Yang ideologinya sama.
Dia melihat wanita ditembak seperti itu.
Pasti akan terpicu emosinya.
Dan malu juga gitu.
Wanita aja berani.
Masa laki-lakinya nggak berani?
Itulah yang kemudian kita ingatkan.
Bahwa dalam durasi waktu ke depan.
Situasi keamanan kita ini merah.
Saya tadi sempat berkomunikasi.
Dengan staf khusus Menteri Agama.
Untuk ibadah perayaan Minggu Paskah.
Kami usulkan bagaimana jika online saja.
Demi menjaga keamanan bersama.
Barangkali nanti juga bisa di.
Dengar di Pak Rocky.
Atau romo-romo yang mengurusi ini.
Aksi kemarin di Makassar.
Itu saya hakul yakin menginspirasi Zakia.
Ketika dia melihat aksi Makassar.
Dia melihat itu sebuah heroisme ya.
Bagi kelompok ini.
Bagi kelompok ini. Bagi kita.
Ini adalah sesuatu yang konyol.
Gitu ya. Tapi bagi kelompok ini.
Ini sesuatu yang mulia.
Nah, ini yang kemudian ditiru oleh Zakia.
Dengan nekat membawa airsoft.
Ke Mabes Polri. Nah, kita jangan sampai ada yang meniru Zakia ke depan.
Dea. Harus segera diantisipasi.
Artinya saat ini.
Mas Ridwan menilai bahwa.
Sinyal keamanan tanah air merah.
Saya terakhir ke Bang Yos.
Singkat saja Bang Yos.
Bagaimana saran dari Bang Yos kepada pemerintah?
Dan juga masyarakat tentunya.
Dalam menyikapi potensi adanya.
Susulan teror misalnya?
Tadi sudah semi.
Singgung Pak Ridwan ya, bahwa.
Teroris ini harus kita tempatkan.
Sebagai musuh bersama.
Di dalam intelligence community yang saya ikut, ya.
Di Singapura, di Beijing, di Amerika itu.
Itu sudah ditempatkan.
Bahwa terorisme itu adalah.
Tetapi apakah di negeri kita sudah seperti itu?
Aku belum melihat itu.
Karena partisipasi masyarakat itu masih minim.
Nah, inilah yang harus dilakukan.
Masyarakat harus diajarin.
Indikasi indikasi yang ada.
Keanehan-keanehan yang nggak lazim.
Misal bom Bali ya.
Setelah diusut oleh polisi.
Kemudian ketemu rumahnya.
Dan digrebek di situ.
Rakyat dan tetangga-tetangganya pada lihat.
Di rumah itu kan.
Pada bergumam nih. Oh.
Curiga dari dulu.
Sama tetangga kita udah telat.
Ngomong kayak gitu. Mestinya dari awal.
Dia segera melapor ke aparat.
Paling tidak ke RT, ke RW yang paling dekat lah RT RW.
Harus segera lapor ke aparat, cek saja.
Ya orang pendatang.
Posisi itu nyewa.
Tidak pernah dia melihat.
Pelapor itu antara lain.
Dan yang kedua.
Pemerintah ini memang perlu mengevaluasi.
Undang-undang tentang anti teroris kita itu.
Itu paling lemah.
Saya sudah pelajari yang di Eropa kayak apa.
Di Amerika kayak apa.
Tetangga kita Malaysia aja.
Adil banget memperlakukan teroris.
Kita itu tadi.
Orang-orang Pak bergabung ISIS.
Punya kemampuan merakit.
Doktrin secara kuat satu keluarga.
Dengan anak istrinya.
Sekarang berkeliaran di sebelah kita.
Apalagi dia kalau link up dengan.
Para simpatisan ISIS yang belum sempat berangkat.
Jadi kekuatan yang sangat dahsyat.
Karena itu sekali lagi harus.
Ridwan tadi juga setuju itu.
Cuci otak gitu. Jadi indoktrinasi yang diberikan teroris ini.
Bantuan ceramah maupun medsos.
Terutama di televisi-televisi.
Janganlah kalau apa namanya.
Mimbar agama itu.
Kalau yang dengar itu-itu aja isinya.
sekarang isinya yang relevan itu
tapi seperti itu

itu sudah pasti dosa lah
Teroris kan bahwa mati seperti itu membunuh orang lain tidak berdosa itu sudah pasti.
Artinya harus ada kolaborasi antara pemerintah dengan masyarakat.
Terima kasih Bang Yos.
Sudah berkenan bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih Mas Rituan.
Juga sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Assalamualaikum.